Duh, duh, duh, duh.
Mau duduk dalam lagi nggak?
Iya, digendong sampai kamar.
Masa aku harus duduk di sini?
Saya angkat telepon dulu.
Ada yang gawat, Ren.
Mau bikinin kita acara tunangan.
Besok kita ketemu ya.
Oke, nggak apa-apa.
Ternyata kamu udah punya pacar.
Kamu tenang.
Nanti kita jangan lupa diundang loh.
Ini belum pasti kok, Bu.
Cuma usulan dari papanya aja.
Oh, alhamdulillah dong.
Berarti udah disetujuin sama papanya?
Insya Allah nanti saya bantu.
Pak Al sama Bu Andin denger lagi.
Makin ribet deh.
Apa sih, Rick?
Mau apa lagi?
Kenapa lo gak pernah baik sama gue, Sa?
Jelas-jelas tadi lo yang nelfon gue, Sa.
Gak mungkin gak sengaja kan, Sa?
Gak mungkin panggilan terakhir di handphone lo tuh nama gue, Sa.

udah usah ngelanjut
udah usah ngelanjut
Makasih.
Biasa.

Mas.
Gak usah ngelantur.
udah usah ngelanjut
Lo.
Kamu udah ngabarin istrinya Pak Sumarno?
Ada perempuan yang mengaku sebagai keluarga.

Terus dari keterangan admin.
Kamu lihat orangnya nggak?
Orang itu keburu pergi.
Pak, ini istri Sumarno.
Dan gimana keadaannya, Pak?
Ibu, ibu yang tenang ya.
Suami ibu ada di dalam.
Bu, Bapak, Bu.
Suami saya kenapa, Pak?
Warga menemukan Pak Sumarno.
Di jurang, Bu.
Dan waktu dibawa ke sini.
Kondisinya sudah koma.
Mungkin Pak Sumarno.
Korban dari kejahatan, Bu.
Karena dompetnya tidak ditemukan.
Astagfirullahaladzim ya Allah.
Gimana hidup saya sama Alika?
Kalau Mama kayak begini.
Bayar dokter.
Ibu tenang ya.
Semua biaya pengobatan Pak Sumarno di rumah sakit ini nanti akan saya yang bayar.
Untuk masalah gaji Sumarno juga akan tetap ditransfer ke ibu.
Selama Sumarno dirawat di sini.
Lebih baik ibu tinggal di mes karyawan.

sampai pak sumarno bisa berada di rumah sakit

Nanti biar Pak Randy yang mengantar ibu ke sana.
Sekali lagi terima kasih ya, Pak.
Untuk kebaikan Bapak.
Kamu tolong antar nanti ya.
Kalau gitu kami pergi dulu ya, Bu.
Masuk nggak, Pak?
Besok aja ya, Bu.
Sekarang kita ke mes aja dulu.
Biar ibu istirahat.
Sembuh ya, Pa.
Ibu sama Alika tinggal dulu ya, Pak.
Papa yang kuat.
Din, kamu kenapa? Mikirin apa?
Gak apa-apa, aku masih kepikiran aja sama omongannya Randy.
Apa benar perempuan yang dia lihat itu Elsa?
Tapi bisa aja sih.
Atau jangan-jangan Pak Sumarno itu bukan kecelakaan tapi dicelakai.
Soalnya momennya pas banget loh.
Pas di mana dia mau memberikan kesaksian di kantor polisi, Mas.
Dan yang mau mencelakai Elsa.
Ya bukannya aku mau suzon sama adikku sendiri ya, tapi kamu lihat sendiri aja.
Ibu kandungnya aja dia bisa lihat loh masuk ke dalam penjara.
Dia pasti gak akan masalah kalau misalnya orang lain itu akan dia celakai.
Membersihkan nama baik dia.
Tapi kita nggak punya bukti apa-apa.
Untuk saat ini kita cuma bisa berdoa aja.
Semoga Pak Sumarno bisa cepat cepat sadar dan dia bisa cerita semuanya sama kita.
Udah pulang ya.
No, tadi Elsa pergi sama Pak Surya.
Mama gak tahu ke mana.
Kamu tahu dia ke mana?
No, biar gimana Elsa itu kan masih istri kamu.
Tanggung jawab kamu.
Jadi kalau ada apa-apa, nanti orang tuanya kan bisa marah sama kamu, sama mama.
Coba kamu hubungin deh.
Elsa ke mana sih?
Kenapa sih selalu aja ada masalah sama dia, Noh?
Aku ke kamar dulu, Ma.
Ntar aku habis mandi.
Kalau masih belum ada kabar, aku coba cari di.
Ya.

jadi budak v
mau duduk dalam lagi gak
Masa aku harus duduk di sini?
Mas Al.
Udah gendong aja Mbak Andin ya Mas Al.
Ibu hamil tuh emang suka kayak gitu.
Kakinya sering kesemutan.
Udah gak apa-apa.
Malu ada Uya sama Kiki.
Emang kenapa gendong istri sendiri?
Kamu takut keberatan?
Di belakang aja biar nggak berat.
Tapi aku maunya di belakang.
Aku lebih suka digendong di belakang.
Menggendong sang putri.
Ojo mancing-mancing ya.
Buah paya, buah kedongdong.
Dibelah-belah dimakan dingin.
Lah Uya mau gendong malah dikepelin.
Loh, ini Andin kenapa? Mama, Mama kayak anak kecil aja.
Kakinya kesemutan tadi mah katanya. Pikir kenapa? Udah sana. Aduh, awas itu perutnya.
Gini, bukan di depan. Aduh. Lucu ya. Kamu mau digendong juga. Mau digendong juga. Mau digendong juga. Satu, dua, tiga, gendong juga. Mau digendong juga. Gendong juga. Oh, besar.
Sakit pinggangnya, aduh.